Nggak ada apa-apa.
Ibu cuma kecapean.
Ibu sudah tahu?
Ini darurat, Indra.
Kalian tunggu di sini, gua cari kendaraan.
Kamu ambilin minyak kayu putih deh ya.
Minyak kayu putih.
Tolong pegangin kepala sebelah sana, Bang.
Sekarang Indra mau cari kendaraan, Oma.
Udah gak usah.
Oma udah suruh Siti ke rumah Lukman minjem angkotnya.
Mudah-mudahan dak terjadi apo-apo yo, Mida.
Iya Uni, bayi sama ibunya selamat.
Bukan deh, ini minyak tawon, minyak kayu putih.
Emang bedanya apa sih?
Bedanya minyak kayu putih itu warnanya putih.
Aduh, apa sih?
Mamamu sempat jatuh ya?
Sebentar juga Lukman datang.
Mobil siapa sih ya?
Mobilnya siapa mundur, mundur, mobilnya siapa ki?
Mamamu jatuhnya di mana?
Di ruang tengah, Oma.
Coba periksa dulu.
Kamu yang periksa sana.
Nanti mama.
Di sini kan, Ra?
Jatuhnya sih di sini, Kak.
Ke sini kamu cepetan angkat mamamu.
Gak ada darahnya kok, Oma.
Mak, saya tunggu di mobil ya, Mak.
Cepet angkat mama.
Ndra, Ndra, Ndra.
Ini galak eh.
Tunggu sebentar ya.
tinggi tinggi tinggi
Eh, kagak diputer.
Apanya?
Kepalanya ke sana, Kak. Kepalanya ke sana dulu.
Lihat, lihat pelan. Hati-hati.
Bentar, bentar.
Bu.
Udah.
Mas, hati-hati bawanya.
Mudah-mudahan dak tajadi apo-apo yo, Mida.
Neng, ayo. Kenapa?
Nggak kita kasih dekorasi aja?
Siapa?
Lu tahu nggak?
Kenapa Ustadz Romli yang suruh ceramah?
Karena kagak ada uang kasnya.
Ngapain dibuang-buang buat dekorasi?
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Waalaikumsalam. Salam.
Ada apa lagi lo?
Udah ketahuan kalau lari sering.
Jatuh nyungsep, masih juga.
Hah?
Pingsan.
yuk ke sana
Ayo.
Nggak ada apa-apa.
Ibu cuma kecapean.
ibu sudah tau